Setelah kedatangan staf khusus Kepresidenan Nur Fauzi Rahman Sabtu kemarin,
Suasana di Desa Sukamulya kondusif, apalagi setelah ditariknya seluruh petugas gabungan di wilayah tersebut.
Warga yang sempat bertahan di balai desa telah kembali ke rumah mereka dan beraktivitas seperti biasa.
Hanya ada beberapa warga yang masih berkumpul di kantor desa.
Warga kini menunggu sosialisasi dari PT Bandar Udara Internasional Jawa Barat, BIJB atau pemerintah.
Mengenai proses pengukuran lahan milik warga yang akan dijadikan bandara internasional.
Warga juga menuntut ganti untung atas rumah dan lahan mereka.
Selama ini warga hanya mengetahui masalah pembebasan dari rumor yang beredar di masyarakat.
Sabtu siang, staf kepresidenan mengunjungi warga desa Sukamulya.
Mereka menampung aspirasi warga yang pro dan kontra dalam pengukuran lahan yang akan digunakan sebagai Bandara Internasional Jawa Barat.
Masih ada warga yang menolak adanya pengukuran.
Yang dilakukan oleh pihak BPN karena tidak mengetahui prosedur pengukuran.
Setelah bentrokan sampai nginep di balai desa, makan di balai desa, dan tidur di balai desa. Dan tadi malam.
Tadi malam, baru tadi malam, mereka baru bisa merasa aman karena memang tim personil keamanan sudah ditarik mundur.
Pasca bentrokan antara warga dan anggota kepolisian pada saat pengukuran.
Lahan Bandara Internasional Jawa Barat, polisi menetapkan dan menahan tiga warga sebagai tersangka.
Gubernur Jawa Barat menyatakan pengukuran telah selesai dilakukan dan proyek Bandara Internasional Jawa Barat tetap berjalan.
Kita sudah musyawarah berkali-kali, undang-undang juga sudah menetapkan bahwa kalau kemudian sudah musyawarah.
Kemudian tidak ketemu, kan proyek bisa jalan terus.
Nanti uang bisa dititipkan di pengadilan kan begitu.
Kita jalankan sesuai undang-undang, tapi sebelum pembayaran kan harus pengukuran dulu.
Yang perlu diingat di pengukuran tersebut, kita hanya mengukur lahan-lahan yang akan dibeli.
Dan semua pemilihan sudah selesai, sudah menyerah, Bapak sudah sepakat.